Pasti kau yang sudah mencelakai muridku.
Aku tidak mencelakainya, Nyai.
Aku justru menolongnya.
Hamba juga belum pernah melihat orangnya.
Hamba juga tidak tahu siapa dia.
Dan jurus apa yang digunakan?
Tapi sepertinya Raden Walangsungsang mengenali.
Apakah saya tahu siapa orang itu?
Hamba tidak sempat melihatnya, Gusti Prabu.
Jangan-jangan dia Kuranda Geni.
Sekarang kita kembali ke istana.
Agar putraku mendapatkan pengobatan dari tabib istana.
Sendika Gusti.
Ada.
Aku datang kemari mengantarkan pesan terakhir dari murid.
Apa yang terjadi dengan Lintang?
Karena hantaman yang sangat kuat.
Tapi sudah terlambat, Nyai.
Dia memintaku untuk mengantarnya.
Dan bertemu dengan Nyai.
Pasti kau yang sudah mencelakai muridku.
Aku tidak mencelakainya, Nyai.
Aku justru menolongnya.
Siapa kau sebenarnya?
Aku adalah Surawisesa dari Pajajaran.
Putra Prabu Siliwangi.
Kau putra Prabu Siliwangi.
Hamba tidak mengenali Raden.
Tak usah dipikirkan.
Aku sudah lama bersahabat dengan murid-muridnya.
tidak ada yang menolongku
Sayang, pada saat dia ingin meninggal.
Aku tidak dapat menolongnya.
Bawa mayat Lintang ke peristirahatannya.
Apakah Raden tahu?
Siapa yang sudah membunuh muridku?
Raka Kian Santang.
Raden Kian Santang.
Dia orang baik.
Dan muridku tidak mempunyai masalah dengan dia.
Jangan Raden memfitnahnya.
Karena luka pedang.
aku tidak bisa membuatnya berhenti

Aku tidak bisa memaksakannya.
Nyai.
Percaya kepadaku.
Tapi Nyai dengarkanlah.
Kalau aku yang mencelakainya.
Pasti ada bekas jurus Brajamusti.
Nyai pasti bisa membedakannya.
Dia tewas akibat luka bedang.
Benarkah apa yang dikatakan?
Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Kian Santang membunuh muridnya.
Dengan pedang Zulfikar.
Aku pernah mendengarnya.
Dengan pedang itulah.
Dia membunuh Lintang.
Raden Kian Santang.
Aku pasti akan membunuhmu.
Pasti akan membalaskan dendam murid-muridku.
Aku tidak perlu mengotori tangan.
aku tidak perlu mengotori tanganku
Purwita yang akan bekerja untukku.

nyai kurwita yang akan berkutukmu
Terluka, tapi masih menjalani hukumannya.
Tega sekali Gusti Prabu. Iya, padahal dia terluka karena sudah menolong Gusti Prabu.
Tunggu dulu semuanya.
Ayahanda Prabu bukanlah orang yang sangat kejam.
Dan tidak tahu berterima kasih.
Ayahanda Prabu.
Tidak pernah memaksakan Paman Amuk Marugun.
Untuk menjalankan hukumannya.
Apalagi.
tidak pernah memaksakan paman amukmarugung
ayah anda prabu tahu
Saat ini Paman Amuk Marugo sedang dalam keadaan terluka.
Jika ada seseorang.
Yang sedang dalam keadaan terluka.
Dan dalam perawatan tabib istana.
dan dalam perawatan tabib istana
Namun dia tetap memaksakan.
Untuk menjalankan hukumannya.
Ada dua hal kemungkinan.
Mungkin kesalahannya sangat besar.
Sehingga tidak layak.
Atau yang kedua.
Dia
Sedang menjual kesedihannya.
Untuk mengemis rasa iba dan kasihan dari kalian semua.
Satu hal yang jelas.
Ayahanda Prabu.
Sangat mencemaskan keadaan Paman Amuk Marugun.
Dan jika ayahanda tahu.
Paman Amuk Marugo melakukan ini semua.

Pasti Ayahanda akan mencegahnya.
Benar nih, Mas.
Kami juga tidak percaya.
Aku
Kalau Gusti Prabu sekejam itu.
Pasti memang dia sengaja.
Mau.
Nama Gusti Prabu di depan para warga.
Rara.
Kamu benar.
Benar kurang ajar.
Terima kasih karena kalian sudah mau mengerti.
Sekarang kalian lanjutkan pekerjaan kalian.
Baik, Nimas.
Kami permisi dulu.
Nimas jangan salah paham dulu.
Aku tidak bermaksud.
menjelek jelekkan rai tercintaku
Kejelekan rai tercintaku.
Rai Prabu Siliwangi ayah.
Kepadamu.
Tidak bermaksud seperti itu.